Karakter Jim kerap menyajikan fashion ekstrim yang hanya tersaji dalam bentuk digital vector art.
Tapi kali ini, ide liar itu disuguhkan dalam runway yang ditampilkan dalam fashion show.
Inspirasi grafis dan ilustrasi cyberpunk dengan sentuhan urban futuristik.
Menjadi andalan fighter artis asal Bandung, Rajaya Yogaswara.
Dari dulu saya lihat dunia fashion di e-sport, sorry itu.
Tapi agak gitu-gitu aja gitu.
Selalu gitu-gitu aja gitu.
Paling main di jersey, sweater, hoodie dan segala macem gitu.
Kenapa nggak coba saya aplikasikan desain-desain yang mungkin M56 itu di khususnya Indonesia.
Masih agak terlalu susah diterima mungkinnya karena bentukannya yang buat beberapa orang agak terlalu ekstrim atau apa itu.
Kreasi yang langka itu mendapat sambutan baik dari penikmat mode.
Menurut gue bukan hanya dari segi fashionnya sih ke depan mungkin ya.
Karena bisnisnya kan udah merambah jauh, mungkin bisa lebih jauh lagi mungkin.
Chairwoman Jakarta Fashion Week Svida Alisjahbana menuturkan,
Penampilan busana karakter game dalam Jakarta Fashion Week merupakan yang pertama kali dilakukan.
Jadi mungkin dari sini ya ini adalah langkah awal.
Lalu mereka menjadi besar.
Mereka kan meluncurkan koleksi 2023 dari sini.
Lalu semoga menjadi buzz di dunia.
Pada pertunjukan bertajuk The Metamorph itu,
Karakter virtual YouTuber Alexa yang diciptakan komikus Yasmin Hani turut mencuri perhatian.
Roni Satria, Septiadi Pradana,